Itu makanannya nggak boleh dibawa ke kamar.
Siapa yang mau bawa kamar sih?
Itu.
Tuh, ini mau dibawa ke mana? Dimas nggak mau dibawa ke kamar, Dim. Dimas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah, kegiatan kita nanti sore adalah membersihkan masjid.
Semua harus kembali berkumpul setelah sholat asar.
Masa puasa-puasa kerja bakti sih?
Kita harus bisa bekerja sama antar teman.
Dan sambil menunggu waktu berbuka.
Silakan kalian bubar.
Gitu aja pakai disuruh-suruh.
Curiga ini sebenarnya pesantren apa ini sih akademi militer sih?
Ya lo yang pengen pesantren di sini.
Duh, bete gue ikut acara ginian.
Tau gak? Lo tau gak? Sebenarnya gue gak sengaja ikutan acara ini.
Gue sama kakak gue dalam perjalanan menuju Jogja.
Eh, di jalan kita malah nyasar.
Dan malah hampir nabrak salah satu anggota ini.
Alhasil gue ribut sama panitia.
Eh, motor gua ditahan.
Jadi gue harus ikutan acara konyol seperti ini.
Kok lu senyum senyum aja sih?
Gak usah jaim lagi.
Kalau kayak gini caranya sama aja gue ngomong sama tembok.
Kok dia malah pergi sih? Apaan nih?
Walau kamu tidak suka kegiatan ini, sebaiknya diikuti dengan ikhlas.
Banyak hal yang tidak kamu ketahui.
Insya Allah akan kamu ketahui.
Akan banyak yang akan kamu dapatkan di sini.
Bila kamu mengikuti semuanya tanpa beban.
Jadi apa yang membuat hidup?
Yang diberikan oleh Allah ini.
Bisa lebih bergairah lagi.
Ada yang tahu?
Karena ada nafsu.
Ini adalah jawaban yang benar.
Tapi nafsu yang kita maksud adalah.
Nafsu yang bisa kita kendalikan.
Dikendalikan sama nafsu.
Ada pertanyaan lagi?
Bercanda lihat-lihat tempat.
Kamu mau cari muka banget sih?
Udah.
Jangan.
Mbak, Mbak, bagaimana keadaannya, Mbak?
Dia baik-baik aja kok, cuma butuh istirahat.
Apa ada luka atau penyakit yang parah, Mbak?
Insya Allah nggak ada.
Aduh, jadi insya Allah dia baik-baik aja, Mbak ya.
Iya, insya Allah.
Kegiatan pesantren kilat ini adalah untuk mempererat sesama peserta, bukan ajang sok jago.
Nah, bila kita bisa menghargai satu sama lain, maka insya Allah kita akan bisa menghargai orang lain.
Dan yang paling utama, kita harus bisa menghargai diri sendiri.
Dan sesama muslim itu adalah saudara kita dan bagian dari diri kita.
Jadi kalau kalian saling menyakiti, itu sama aja menyakiti diri sendiri.
Saya rasa saya sudah tahu.
Apa yang harus kalian lakukan karena kalian sudah pada dewasa.
Saya mau nanya, gimana keadaan teman kamu yang tadi?
Cuman dia perlu istirahat aja di ruang P3.
Yaudah, makasih ya.
Dimas emang bener.
tapi mau bawa ke kamar sih
itu mau dibawa ke mana
eh dimas gak boleh dibawa ke kamar
ada apa ya
enggak gak ada apa apa kok
sebentar lagi kita buka bos bersama kok
Ya Allah, ternyata dia anak yang taat.
Ini saya bawain makanan buat buka nanti.
Ya, biarpun udah ada makanan, tapi aku pengen bawain kamu makanan aja.
Ini anak gila kali ya. Ditanyain senyum-senyum doang dari tadi.
By the way, namaku Dimas. Salam kenal.
Loh, ini kan bukan waktunya untuk besuk.
Iya, saya tahu, tapi saya cuma mau bawain dia makanan.
Saya pikir di sini nggak ada makanan.
Yaudah, saya permisi dulu.
eh lo kemana aja sih nyapu
Lu sih juga nyapu.
Dimas! Dimas! Dimas, lu mau ke mana?
Bentar, Kak, ah. Ntar gue balik lagi kok.
Apaan sih, Kak? Gue lagi nyariin cewek yang kemarin.
Cewek yang mana?
Kamu lagi, kamu harus dihukum nih.
Gue lagi bersihin kaca. Salah apaan gue?
Pas banget sih gue harus ada tempat kayak gini.
Udah deh, lu jangan cari gara-gara.
Iya, butuh bantuan nggak?
Santai dong, Pri.
Lihat adik saya nggak?
Di dapur.

Sampai jumpa.
laila kamu siapkan makanan ke lapor